Ya, memang selalu ada cara untuk mengatasi kendala beribadah.
Nah, ini bagi Anda yang merasa kesulitan mendapatkan panduan beribadah.
Ada sebuah aplikasi yang membantu aktivitas ibadah harian.
Aplikasi Assistance karya anak bangsa ini dapat memberi informasi dan pengingat ibadah.
Agar kualitas ibadah menjadi lebih baik di bulan Ramadan.
Aplikasi yang akan membantu kamu menjadi muslim yang ideal.
Aplikasi ini mempunyai fitur evaluasi ibadah harian.
Reminder sholat, inspirasi harian, dan komunitas pengingat kebaikan.
Yaumi dikembangkan pada bulan Ramadan tahun 2017 dan terus berkembang hingga saat ini.
Diunduh lebih dari 4.000 sampai 5.000.
Yomi kini dinikmati lebih dari 30 ribu user dan terus bertambah.
Di dalamnya, Anda akan menemukan fitur chat, jadwal sholat,
arti dan pengingat kebaikan
Artikel muslim, info kajian, grup keluarga, dan juga teman dekat Anda.
Yaumi adalah sebuah aplikasi mobile yang membantu muslim untuk bisa menjadi lebih produktif dalam menjalankan hariannya.
Jadi dengan Yomi pengguna bisa melakukan evaluasi ibadah bareng orang-orang terdekat.
Terus bisa menemukan info-info kajian terdekatnya, terus bisa dapat inspirasi harian.
Dan yang paling menarik adalah kita bisa menemukan teman-teman yang bisa bantu kita untuk konsisten dalam beramal kebaikan.
Aplikasi yang dikembangkan Badar Interaktif ini memiliki mimpi untuk menyebarkan kebaikan dalam beribadah.
Hingga 10 juta orang per hari di tahun 2020.
Untuk ke depannya nanti, Badr ini kita punya mimpi untuk bisa menyebarkan kebaikan ke 10 juta orang per hari gitu di tahun 2020.
Jadi salah satu caranya adalah membuat produk-produk yang berkualitas.
Kemudian nanti teman-teman project mungkin juga akan gabung untuk bisa membuat produk yang bertipe project.
Gitu, kayak semisal sistem as a service, software as a service. Ya itu, jadi 10 juta kebaikan harian di tahun 2020.
Kini, jika Anda memerlukan asisten untuk mengingatkan jadwal ibadah dan informasi.
Keagamaan lain, Yaumi bisa menjadi alternatif pilihan untuk membantu Anda menjadi lebih baik.